Banyak pria mencoba untuk meminangnya, tetapi Putri Blossom tidak mudah terkesan.
Dia kuat, berani, dan keras kepala, dan dia menjelaskan kepada ayahnya bahwa dia akan menikah hanya karena cinta.
Dan tanpa diragukan lagi, berita ini menyebar ke gua iblis.
Putri Blossom adalah putri dari kerajaan terkaya.
Jika kita menculiknya, raja akan dengan senang hati memberi kita apa pun sebagai imbalan atas putri kesayangannya, bahkan tahtanya.
Kau sangat pintar, bos.
Ini adalah iblis aku. Dia selalu kagum dengan ide-ide jahat bosnya.
Aku tahu itu, tapi aku jangan salah kali ini.
Kau pergi ke sana dan segera culik sang putri.
Dan ingat, bukan hanya kita yang berusaha untuk kerajaan itu.
Jangan sampai ketahuan dan cepatlah.
Aku setuju dan pergi.
Bangga telah diberi tanggung jawab penting ini.
Dia segera tiba di kerajaan dan menyamar sebagai seorang pangeran.
Terimalah hormatku yang mulia, aku pangeran aku.
Pangeran aku, mengapa aku belum pernah mendengar tentangmu?
Kau berasal dari kerajaan mana?
Itu adalah kerajaan kecil di atas daratan, Baginda.
Kau pasti tidak pernah mendengarnya.
Kau dipersilahkan untuk tinggal di sini selama yang kau inginkan.
Kau adalah tamu kami.
Raja telah mengamankan istananya sehingga dia tidak khawatir tentang penyusup.
Selain itu, siapa yang mengira iblis akan mendekati kerajaan sebagai pangeran?
Halo, Tuan Putri.
Oh, pangeran aku dari.
Putri, kau sangat kuat dan sehat.
Ya, terima kasih, kukira.
Kau tidak boleh berada di sini sendirian.
Seseorang mungkin menculikmu.
Keindahan, aku harus pergi.
Iblis itu kemudian mencoba berkali-kali untuk menjalin persahabatan dengan sang putri.
Dengan harapan akan memudahkannya untuk membawa ke bosnya.
Oh, aku seorang penunggang kuda yang hebat.
Tembikar, itu adalah keahlianku, Putri.
Hayya!
Ha, ha.
Oh, tembikar bukanlah pertempuran, pangeran.
Putri, kurasa sudah waktunya makan siang.
Ya, itu indah sekali.
Baiklah, aku akan segera menemuimu, pangeran.
Iblis untuk beberapa alasan liar percaya bahwa dia memiliki efek pada putri.
Dan sekarang akan lebih mudah untuk membawanya pergi.
Malam itu dia menyelinap di dekat kamarnya.
Dia terlalu berlebihan.
Maksudku, apa pangeran berjalan seperti itu?
Dia sepertinya tertarik padamu.
Oh ya, tentu saja.
Dia pasti akan membuat ayahku terkesan dan membawaku pergi.
Tunggu, ada pangeran di sini?
Dan dia sudah membuat sang putri terkesan?
Ya, karena iblis tidak secerdas itu.
Dia tidak menyadari bahwa putri sebenarnya sedang membicarakannya.
Dia segera memanggil bosnya.
Apa yang kau lakukan?
Kapan kau sampai di sini, bos?
Saat kau melakukan uhuhu baba, tapi kau sibuk menari.

Iblis itu memberitahu bosnya tentang percakapan yang dia dengar.
Hmm, sudah kubilang kita bukan satu-satunya yang mengejar tahta.
Aku akan mengirim iblis Homo untuk berurusan dengan pangeran ini.
Kau tetap fokus pada sang putri.
Bos iblis menghilang dan iblis aku melanjutkan usahanya untuk lebih dekat dengan sang putri.
Tapi raja sekarang waspada.
Ada berita bahwa iblis besar akan datang untuk menculik putriku.
Penjaga harus waspada.
Sudah kubilang kita bukan satu-satunya yang mengejar tahta.
Raja membuat istana dalam siaga tinggi.
Itu berarti siapa pun iblis ini, dia sangat besar dan menakutkan.
Dan dia ada di sini untuk menculik putri sepertiku.
Oh tidak, oh tidak, aku harus apa?
Aku akan bersembunyi sampai iblis ini datang.
Dan membiarkan raja menangkapnya.
Iblis itu sekali lagi tidak menyadari bahwa raja sebenarnya sedang membicarakannya.
Iblis itu menyamar sebagai kuda.
Dan berbaring sampai raja menangkap iblis yang lain ini.
Dia akan tahu bahwa aku takut pada iblis lain ini.
Biarkan sang raja menanganinya.
Malam itu, ada beberapa gerakan di hutan dekat kerajaan.
Seharusnya aku bawa jaketku.
Pohon-pohon ini tidak kenal ampun.
Saatnya untuk menyamar.
Iblis Homu menyelinap melewati istal tempat iblis aku sedang tidur nyenyak.
Tapi dia bahkan tidak bisa mendekati pintu masuk karena para penjaga sangat waspada.
Hei, bunyikan bel peringatan. Aku melihat seorang pencuri.
Iblis itu ketakutan dan berlari kembali untuk bersembunyi di dalam istana kerajaan.
Mungkin kita harus melihat ke dalam kandang.
Tidak, mari kita lihat keluar.
Pencuri itu tidak lain adalah iblis Homu.
Yang dikirim oleh bos iblis untuk menculik pangeran yang telah aku bicarakan.
Tetapi tidak ada pangeran di kerajaan dan dua iblis yang tidak menyadari kehadiran satu sama lain.
Sebaiknya pergi sekarang dan kembali lagi nanti.
Hmm, aku harus naik kuda. Ini terlihat bagus.
Tenanglah, aku ingin kau membawaku keluar dari sini.
Hmm, ini pasti iblis menakutkan dari kerajaan lain yang dikirim untuk menculik sang putri.
Tidak, tidak, pergi.
Ada apa denganmu, kuda bodoh? Berhentilah mencoba mengusirku.
Homu lalu menaiki kuda itu tanpa mengetahui bahwa kuda itu adalah kerabatnya iblis aku.
Karena iblis itu menutupi wajahnya, aku tidak bisa mengenali Homu yang dikirim oleh bos untuk menangkap pangeran.
Aku sangat takut sehingga dia harus berlari berputar-putar, bukannya berlari keluar dari kerajaan.
Apa yang kau lakukan, kuda bodoh?
Berhenti, kau ditahan.
Katakan, siapa yang mengirimmu untuk menculik putri?
Putri? Tidak, aku diminta untuk menangkap pangeran. Orang lain diminta untuk menangkap putri, bukan aku.
Pangeran? Pangeran siapa? Pangeran aku?
Ehm, sepertinya begitu.
Hmm, apa? Homo, kau di sini untuk menculikku?
Tidak menyadari kebingungan, aku mengungkapkan dirinya.
Ini tidak bisa dipercaya kau bahkan berpikir untuk menangkapku, Homu. Kita adalah saudara.
Apa yang terjadi?
Kau? Apa yang kau lakukan jadi kuda? Aku di sini untuk menangkap pangeran, bukan kau?
Tangkap mereka dan masukkan ke penjara.
Hahaha, tentu setidaknya bos kita aman. Iya kan, Homu?
Aku berhenti bicara.
Tidak butuh waktu lama bagi raja untuk mengambil informasi dari aku dan Homo karena mereka berdua sudah ketakutan.
Mereka memberitahu raja tentang tempat persembunyian mereka dan juga keberadaan kerajaan iblis lainnya.
Segera ruang bawah tanah penuh dengan iblis yang ditangkap.
Berkat kekonyolan satu iblis yang masih tidak tahu bahwa dia adalah karakter utama dari ceritanya.
Dan masih berpikir bahwa ada seorang pangeran yang bertujuan untuk membawa putri pergi dan iblis yang akan menangkap putri.